Salmon nggak masuk ikan Indonesia.
Ibu Susi di mana Pak? Ibu Susi?
Teri, ya teri boleh, teri masuk.
Ikan kembung masuk, terus?
Ya, mujair jelas masuk.
Ikan belida khas pempek Palembang.
Ikan belida, Pak.
Benar, tanya Pak Tito. Benar ya?
Presiden Joko Widodo punya selera humor yang tinggi.
Lontaran kalimat Jokowi membuat semua pengunjung acara sosialisasi tahap akhir amnesti pajak di JIExpo Kemayoran, Jakarta Selasa siang tertawa. Saya kira terakhir ikan tongkol. Diulang lagi.
Sebelum Jokowi berikan arahan.
Pembawa acara sempat berkelakar dengan meminta Jokowi untuk terus mengundangnya sebagai pembawa acara.
Namun Presiden memberi.
Syarat agar pembawa acara tersebut bisa menyebutkan nama ikan.
Pembawa acara langsung menyebut nama-nama ikan.
Namun satu nama ikan dikoreksi oleh Jokowi karena tidak hidup di Indonesia.
Ketika nama-nama ikan berhasil dijawab, Presiden menutup jokesnya dengan mengatakan hadiah bisa diambil di istana.
Belida, Pak.
Bener, tanya Pak Tito.
Benar ya Pak ya?
Satu lagi ikan lele, Pak.
Saya kira terakhir ikan tongkol.